Seorang warga asing menjadi perbincangan warganet setelah terekam beradu debat dengan petugas polisi di Canggu, Bali.
Bule tersebut dihentikan petugas karena tidak memakai helm saat mengendarai sepeda motor.
Bukannya meminta maaf, bule tersebut malah balik membentak dan memarahi petugas kepolisian.
Sejak beberapa hari terakhir, setiap hari polisi melakukan razia di daerah objek wisata maupun kawasan yang banyak ditinggali oleh warga negara asing.
Razia tersebut dilakukan menyusul maraknya warga negara asing yang mencopot dan mengganti plat nomor kendaraan.